Googling, demikian ucapan bila seseorang ingin mendapatkan informasi yang dibutuhkan.
Dan di tahun 2015 ini, Google mengumpulkan tokoh penting dari luar dan dalam negeri yang paling sering dicari.
Valentino Rossi adalah tokoh yang paling dicari dalam daftar teratas Google Indonesia sepanjang 2015.
Perseteruannya untuk mendapatkan gelar MotoGP begitu seru. Apalagi di detik-detik terakhir, Rossi menendang Marquez, sehingga membuat suasana perburuan semakin seru.
Kasus Setya Novanto yang terkenal dengan kasus Papa Minta Saham pun mengerek mantan ketua DPR ini menjadi tokoh yang dicari di posisi kelima.
Sementara di penelusuran terpopuler, demam batu akik pada kenyataannya menempatkan batu alam tersebut ke posisi pertama.
Netizen pun gemar mencari Gojek dan kue cubit yang menempatkan kata ini populer di posisi kedua dan keempat.
Google pun menjadi kamus berjalan untuk netizen yang belum mengenal istilah apa itu baper.
Lulung pun tak ketinggalan menjadi hal yang sering dicari di Google.
Maka tak heran meme Haji Lulung berada di nomor
Satu kategori meme di Indonesia.
Jadi, apa yang belum Anda ketahui hari ini?
Tanya Mbah Google saja.